Tradisi berziarah menjelang Ramadan menjadi ladang cuan bagi penjual bunga di sejumlah
Taman pemakaman umum. Peziarah biasanya membeli bunga untuk ditaburkan di atas makam yang
Dikunjungi. Di TPU Karet, harga bunga per kantong yang biasa dijual Rp5.000 mengalami kenaikan.
Menjadi Rp10.000. Sejumlah pedagang pun mengaku mampu meraup keuntungan hingga 5 juta.
Perharinya. Jadi tradisi ya Pak ya, setiap tahun kayak gini, tiap mau puasa pasti ada yang pasti rame.
Kayak gini nih Pak. Omsetnya dibilang ya ini kan ngambilnya.
Ramenya kan satu minggu. Kalau hari biasa mah biasa aja. Mungkin kalau satu minggu mah sehari mah kalau jualan kembang aja ya 5 juta. 5 juta. Tak hanya
Penjual kembang, berkah juga turut dirasakan.
Sejumlah orang yang memanfaatkan momen ini untuk membantu peziarah membersihkan makam.
Bermodal sapu, air, hingga lap, mereka pun mampu meraup rezeki hingga Rp100.000 per hari.
Ini enggak juga, kadang disuruh sama ahli warisnya juga, terus lagi suruh bersih-bersih.
Ya kita jalanin aja. Enggak, kita sukarela. Sukarela, ya. Waris aja. Ya paling sekitaran 600.
Sampai usai. Sementara itu, para peziarah mengaku tak mempermasalahkan dengan kehadiran para pembersih.
Makam dadakan. Mereka malah mengaku terbantu. Berkah ziarah makam juga dirasakan para petani bunga.
Pacar air di Jombang, Jawa Timur. Seminggu jelang Ramadan, permintaan bunga terus meningkat hingga
Beberapa kali lipat. Petani bunga pacar air yang ada di Desa Dukuh.
Lopo, Kecamatan Peterongan, Jombang, Jawa Timur terus kebanjiran permintaan bunga.
Saat tradisi nyekar berlangsung, petani pun sudah menyiapkan hektaran lahan siap panen.
Mereka bahkan harus menambah pekerja untuk memetik bunga yang sudah mekar dan siap dijual.
Kalau menjelang hari puasa ini 125 kantong kresek.
Kalau setiap harinya, Pak?
Kalau setiap harinya ya 60, 75, hari-hari biasa.
Ya, ada peningkatan.
Setiap kantong plastik dijual dengan harga Rp50.000.
Permintaan ini meningkat hingga 100% dari hari biasa yang hanya membutuhkan 60 kantong plastik bunga.
Tanaman bunga pacar air ini biasanya dipanen 4 kali dalam seminggu.
Hasil panen bunga pun dikirim ke Surabaya dan sekitarnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.